Siapa sangka musik keroncong yang mulai jarang dijumpai kini mulai berkembang di Surabaya.
Di Kampung Kedondong Kidul ini, sejumlah warga mulai dewasa hingga anak-anak
Mendedikasikan diri melestarikan warisan leluhur musik keroncong.
Seperti apa perjuangan mereka? Berikut liputannya.
Inilah keseharian Slamet Hadi Haryono, warga Kedodong Kidul, Tegal Sari, Surabaya.
Siapa sangka, di tengah keterbatasannya mengurus keluarga hingga merawat istri yang sedang sakit,
Dirinya memiliki tekad kuat memperjuangkan musik keroncong di Kota Pahlawan.
Ya, Slamet Hadi Haryono adalah salah satu pemain.
Selo atau bass tradisional dalam musik keroncong.
Saat ini dirinya dalam satu wadah dengan pemain keroncong senior.
Yakni Abdul Salam yang merupakan pemusik keroncong sejak tahun 1980-an.
Kakek delapan orang cucu tersebut ingin mempertahankan musik keroncong.
Yang kini telah tergerus dengan musik modern bersama 12 pemain.
Yang terdiri dari remaja hingga dewasa dari berbagai kalangan.
Saya kumpulkan ini dari pertama dari Karang Taruna.
Saya mengambil anak.
Kampung sini, Kampung Pedurungan ini yang paling kecil.
Saya main burung-burung saja jalan.
Begitu saya latih dasarnya, terus saya ambil pelatih Pak Bandini.
Tak pelak, alunan lagu keroncong pun menyeruak di sejumlah sudut kampung yang dimainkan para pemain.
Bagi para remaja,
Melestarikan musik keroncong adalah kebanggaan karena musik ini bagian dari warisan Nusantara.
Saya suka keroncong untuk melestarikan budaya sendiri.
Ya karena unik gitu.
Kan semuanya orang kan butuh apa itu mencoba untuk memainkan musik keroncong gini.
Saat ini, grup binaan Abdul Salam dan Slamet Hadi Haryono.
Juga digandeng oleh Wali Kota Surabaya Tri Risma Hari.
untuk berpentas pada setiap musik keroncong
Pentas pada setiap kegiatan pemerintah kota.
Grup ini juga kerap menghibur sejumlah warga di sejumlah taman kota Surabaya. Wahyu Pratama, Surabaya.